Program imunisasi massal vaksin corona akan dilakukan Komite Penanganan COVID-19.
Dan pemulihan ekonomi nasional pada awal tahun 2022.
Untuk mendukung program ini, PCPEN akan bekerja sama dengan TNI Polri.
Erick Thohir mengatakan Komite PCPHN akan fokus ke 83.000 kelurahan dan desa.
Untuk memutus rantai penyebaran COVID-19.
Selain itu, pelaksanaan imunisasi massal vaksin corona akan dikomandoi TNI Polri bersama Kementerian Kesehatan.
Menurut Erick, TNI Polri memiliki struktur organisasi hingga ke pelosok daerah.
Erick menambahkan Polri juga memiliki 53 rumah sakit, 6.700 tempat tidur.
Dan jumlah tenaga medis yang memadai untuk membantu program vaksin massal corona.
Erick Thohir optimistis uji klinis vaksin corona yang saat ini sudah sampai pada tahap 3 akan selesai tepat waktu.
Sesuai dengan arahan Bapak Presiden yang terakhir di Bandung.
Nanti untuk imunisasi massal itu akan di bawah.
TNI Polri untuk mengkoordinasi daripada Kementerian Kesehatan, Kementerian Pendidikan, dan PMI.
Nah, tidak lain kenapa kita bisa lihat juga bagaimana Polri sendiri mempunyai tenaga medis yang sangat siap.
Sementara itu, untuk menentaskan kasus pandemi COVID-19.
Badan Intelijen Nasional terus menyediakan alat pendeteksi virus untuk memetakan penyebaran COVID-19.
Pemerintah melalui BIN berharap semua instansi.
Dan masyarakat dapat bekerja sama agar Indonesia dapat terselamatkan dari keterpurukan pandemi.
Ingin bangsa kita ini cepat sekali pertumbuhannya bisa menjadi normal lah ya, minimal tidak minus ya.
Ini maka harus kita sadari tanpa ada kekompakan, kebersamaan, serta ada satu kedisiplinan.
Maka ini tidak bisa kita hanya menggantungkan pada pemerintah.
Pemerintah sendiri telah meminta kepada seluruh instansi.
Instansi untuk saling bekerja sama menyelamatkan Indonesia.
Dari berbagai sektor termasuk ekonomi dan masyarakat Indonesia keseluruhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.